Diduga sopir kelelahan, mobil petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah Jember Minggu sore masuk ke dalam parit.
Akibat kejadian ini, 7 petugas BPBD mengalami luka-luka.
Sejumlah petugas tim reaksi cepat BPBD Jember ini dievakuasi saat salah satu mobil operasionalnya masuk ke parit di Desa Jatiroto, Kabupaten Jember.
Beberapa petugas mendapat perawatan medis karena sebagian terjun ke dasar parit.
Mobil yang berisi 7 personil BPBD ini terjun ke parit sedalam 2 meter saat perjalanan pulang ke markas BPBD Jember usai melakukan penanganan bencana longsor di kawasan Gunung Gambir.
Diduga sopir kelelahan, mobil tiba-tiba hilang kendali dan menabrak pembatas jalan.
Meski tidak ada korban jiwa, namun dalam musibah ini, 7 anggota BPBD Jember mengalami luka-luka.
Diduga karena pengemudi dalam keadaan kecapean.
Kelelahan karena baru menangani bencana di Kencong, juga bencana longsor di Gunung Gambir, dan mungkin kecapean.
Dan oleng ke kanan dan masuk ke selokan air.
Petugas unit Laka Lantas Polres Jember yang mendatangi lokasi kejadian melakukan olah tempat kejadian perkara untuk mengetahui penyebab pasti kecelakaan.
Syaiful Kusmandani, Jember.